Uang sebesar 110 miliar rupiah untuk gaji ke-13 dan 14 bagi pegawai negeri sipil.
Telah siap dicairkan pemerintah Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Ya, namun kebijakan gaji ke-13 dan juga 14 ini mendapat kritik dari sebagian masyarakat.
Yang menilai bahwa sebagai pemborosan anggaran.
Seharusnya anggaran itu dialokasikan pada program kesejahteraan masyarakat.
Sebanyak 13.000 lebih pegawai pemerintah Kabupaten Jombang.
Menunggu pencairan gaji ke-13 dan ke-14.
Ini untuk pertama kali mereka mendapatkan tambahan gaji hingga 2 bulan.
Biasanya penambahan gaji hanya gaji ke-13 saja.
Hal tersebut mendapatkan sorotan dari masyarakat yang menilainya sebagai pemborosan anggaran.
Mereka juga mengkaitkannya dengan pelayanan pegawai negeri kepada masyarakat yang dinilai belum maksimal.
Seharusnya gaji ke-13 dan 14 dialokasikan pada program-program yang lebih mensejahterakan masyarakat.
Pemerintahan harus mengkaji itu.
Sehingga hingga saat ini masih banyak kebutuhan lain yang bisa diutamakan oleh pemerintah daerah.
Daripada untuk mementingkan gaji itu sendiri.
Itu pemborosan ya.
Jadi apalagi untuk mereka yang PNS itu kan kesejahteraannya sudah lebih dari cukup kelihatannya.
Jadi untuk mendapatkan lagi.
Gaji ke-14, saya pikir kok ini ya, anggaran itu yang mestinya bisa dimanfaatkan untuk program-program yang lain.
Di Kabupaten Jombang sendiri, gaji ke-13 dan 14 sudah tersedia.
Jumlah dana yang disiapkan sebesar 110 miliar rupiah.
Pencairannya tinggal menunggu surat edaran Kementerian Keuangan.
Diharapkan pembayaran gaji ke-13 dan ke-14 ini untuk segera cair.
Namun demikian, pemerintah Kabupaten Jombang.
Terutama DPPKAD masih menunggu surat edaran dari Kementerian Keuangan.
Berkaitan dengan pembayaran atas gaji ke-13 dan 14.
Karena ini menyangkut syarat atau ketentuan yang harus dibayar oleh pemerintah Kabupaten Jombang.
Yang dalam hal ini adalah ketentuannya adalah dari pusat, dalam hal ini adalah Menteri Keuangan.
Pemerintah Kabupaten Jombang sudah menganggarkan di dalam APBD tahun 2016.
Untuk gaji ke-13 dan gaji ke-14.
Pemerintah memberi gaji ke-14, salah satunya karena tidak menaikkan gaji pegawai negeri.
Pemerintah belum memutuskan apakah tahun depan akan memberi gaji ke-14 kembali atau tidak.